Sejumlah protokol kesehatan sudah terlihat dari pintu masuk Mall Pondok Indah.
Seperti pengecekan suhu tubuh pengunjung.
Selain itu, disediakan tempat cuci tangan di pintu masuk.
Pos parkir dengan sensor tangan.
Dan juga dilakukan penyemprotan disinfektan secara berkala.
Di tempat-tempat yang sering disentuh pengunjung.
Untuk meningkatkan kewaspadaan.
Para tenan juga diimbau untuk menyediakan alat pembayaran non tunai.
Sehingga bisa mencegah sentuhan langsung dengan para pelanggan.
Sementara kawasan Pasar Tanah Abang.
Kawasan Blok A juga kembali beroperasi hari ini.
Sejak pukul 6 Senin pagi,
Pedagang pakaian dan bahan tekstil antre masuk gedung Blok A Pasar Tanah Abang.
Mereka terlebih dahulu harus mencuci tangan dan diperiksa suhu tubuhnya.
Sebelum mempersiapkan barang dagangan setelah 3 bulan absen berjualan.
Guna mencegah kemungkinan terburuk.
Para pembeli wajib mengenakan masker.
Sementara penjual mesti dilengkapi dengan face shield.
Pengelola juga melarang pedagang memasang display di area koridor.
Pajangan tidak mempersempit koridor lalu lintas pengunjung.
Sehingga tidak terjadi stuck atau berdempetan, berhimpitan orang.
Karena pajangan dagangan yang terlalu berlebihan.
Kabarnya penjual juga harus pakai face shield ya.
Pada tahap ini tidak semua toko bisa langsung berjualan.
Pengelola juga telah memperlakukan sistem ganjil genap.
Artinya hanya kios bernomor ganjil buka di tanggal ganjil.
Sementara kios bernomor genap buka di tanggal genap.
Waktu operasional Pasar Tanah Abang Blok A dibuka mulai jam 7 pagi sampai pukul 4 sore. Tim Liputan CNN Indonesia.